Ya, sudah lebih dari sepekan, hampir 2 pekan tepatnya pasca penemuan.
Polisi belum mengungkap penyebab kematian satu keluarga di Kalideres, Jakarta Barat.
Dari hasil penyelidikan sementara, polisi menyatakan bahwa penyebab meninggalnya keempat orang itu bukan karena kelaparan.
Bahkan kini polisi juga bekerjasama dengan Asosiasi Psikologi Forensik untuk mengungkap misteri kematian satu keluarga ini.
Dan telah bergabung bersama kami ahli psikologi forensik Reza Indragiri. Selamat malam, Mas Reza.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nah, sebelum kita membahas lebih jauh terkait misteri kematian keluarga di Kalideres ini,
Mungkin Anda bisa jelaskan dulu apa sebenarnya bedanya psikologi forensik dengan forensik biasa pada umumnya yang diketahui orang awam.
Psikologi forensik sejak sekitar tahun 2000.
Atau 2002 sudah dijadikan sebagai.
Spesialisasi atau bidang kekhususan tersendiri.
Yang berbeda dengan psikologi klinis, berbeda dengan psikologi industri, psikologi perkembangan, dan psikologi lainnya.
Psikologi forensik berfokus pada perilaku dan proses mental dalam konteks hukum.
Yang dikaji adalah pelaku kejahatan, korban kejahatan, hukum, gugat, dan tergugat.
Seandainya di ranah perdata.
Sementara psikologi biasa ya psikologi umum yang membahas semua kajian.
Psikologi, semua kekhususan psikologi, tapi dalam perspektif yang general saja.
Nah, jika ke seluruh korban ini sudah meninggal dunia, bagaimana lalu pemeriksaannya?
Apakah itu nanti akan dikaitkan dari keterangan para saksi atau juga yang lainnya?
Ada satu pendekatan yang memang menurut saya sampai sekarang masih kontroversial.
Yang diistilahkan sebagai otopsi psikologis.
Jadi bagaimana katakanlah orang yang meninggal dunia itu.
Tetap bisa dibuat profilingnya, diketahui perilaku dan proses mentalnya.
Tetapi tidak dengan melakukan pemeriksaan terhadap mereka.
Karena toh mereka pada dasarnya sudah tidak ada.
Alhasil segala macam informasi atau data diperoleh dari tetangga, dari keluarga, dari sahabat.
Dari catatan harian, buku rekening, medis, atau segala macam informasi lainnya.
Yang akan dikaji, kemudian diharapkan bisa ditemukan sintesis atau benang merahnya.
Tentang sekali lagi.
Potret psikologis, baik itu perilaku maupun proses mental orang yang sudah meninggal dunia tersebut.
Ini diistilahkan sebagai otopsi psikologis.
Tapi ini menarik juga karena kan tadi Anda sebutkan baru di 2001 ya.
Psikologi forensik ini kemudian menjadi bagian dari penyelidikan sebuah kasus kejahatan.
Kalau dilihat dari potensinya untuk mengungkap sebuah kasus.
Apakah psikologi forensik ini bisa
Dijadikan acuan begitu?
Ya, psikologi forensik sampai sekarang juga karena mereka mencoba untuk masuk ke ranah hukum.
Berarti ada tiga persoalan yang harus bisa dijawab secara memuaskan.
Pertama terkait dengan etik.
Misalnya berapa jauh kemudian kita bisa mempertanggungjawabkan hasil pemeriksaan yang dilakukan kepada orang lain.
Tentang orang yang sudah tidak ada itu.
Itu dari sisi etik.
Apakah ada persetujuan, dan seterusnya.
Yang kedua adalah dari segi metodenya.
Nah, sampai sekarang sebagian ilmuwan masih menganggap bahwa otopsi psikologis belum memiliki definisi yang seragam.
Dengan metode yang sistematis yang satu sama lain bisa dikatakan terstandarisasi.
Ini persoalan kedua.
Dan yang ketiga adalah terkait dengan admissibility.
Yaitu seberapa jauh hasil kerja psikologi ini kemudian bisa diterima oleh otoritas penegakan hukum.
Baik itu di kepolisian, di kejaksaan, maupun di pengadilan.
Ini menyangkut masalah admissibility.
Hasil kerja psikologi bisa diterima, dianggap valid, dianggap berkualitas di ranah. Nah.
Masuk ke kasus keluarga, empat keluarga yang ditemukan di Kalideres dengan kondisi jasad sudah mengering ini.
Apakah memang diperlukan psikologi forensik ini untuk mengungkap misteri kematian mereka?
Otopsi psikologis diselenggarakan ketika pihak terkait.
Sekali otoritas penegak hukum.
Menganggap bahwa otopsi secara fisik masih harus dilengkapi.
Anggaplah teman-teman di kedokteran forensik atau sejenisnya bisa mengungkap tentang faktor-faktor fisik yang mengakibatkan seseorang meninggal dunia.
Tetapi gambaran tentang perilaku dan proses berpikir, proses berperasaan yang bersangkutan menjelang meninggal dunia.
Barangkali butuhkan keterlibatan dari disiplin ilmu lain.
Nah, psikologi lah yang kemudian bisa dilibatkan lewat kerja otopsi psikologis tersebut. Baik.
Tetapi dalam kasus semacam yang sedang kita perbincangkan ini,
Menurut saya titik awalnya justru bukan dari otopsi psikologis. Apa pun saya menekuni bidang psikologi forensik.
Tetapi titik yang paling penting, yang paling awal justru adalah bagaimana otopsi fisik.
Pemeriksaan terhadap fisik jenazah, apakah bisa dipastikan mereka meninggal dunia akibat perbuatan pidana atau bukan pidana.
Kalau ternyata bagian atau seluruh empat jenazah tersebut ternyata meninggal bukan akibat perbuatan pidana.
Karena bukan no case, maka saya menganggap bahwa otoritas kepolisian bisa sesegera mungkin mengembalikan jenazah ke pihak keluarga.
Entah untuk dimakamkan, entah untuk dikremasi atau lainnya.
Itu menyambung dari pernyataan Anda, polisi mengaku ada kesulitan dalam mengungkap penyebab kematian korban.
Selain sudah ada proses mumifikasi, kemudian bukti-bukti yang ditemukan di TKP juga masih sangat minim.
Nah, dari pengalaman Anda,
Untuk mengungkap misteri kematian, sebenarnya unsur apa yang paling penting yang harus diperhatikan?
Tadi saya katakan, ketika mulai terendus atau terindikasi bahwa ada persoalan hukum, persoalan pidana, kasus kematian.
Maka di awal yang paling penting adalah otopsi fisiknya.
Untuk mengecek ada tidaknya indikasi jenazah atau mayat meninggal dunia akibat perbuatan pidana.
Nah, kemudian bisa saja dipetakan apakah jenazah itu meninggalnya karena.
N, natural, faktor alami, ataukah A, accident, kecelakaan, atau S, bunuh diri, ataukah yang keempat yaitu homicide.
Nah, tapi persoalannya dalam kasus semacam yang sedang kita perbincangkan ini,
Karena jenazahnya ada 4, maka menurut saya kita tidak bisa langsung pukul rata berasumsi.
Apalagi menyimpulkan bahwa seluruh jenazah meninggal karena faktor yang sama.
bisa saja berkombinasi
Saja berkombinasi.
Bagian jenazah meninggal karena faktor bunuh diri misalnya, sementara.
Sebagian lainnya meninggal akibat pembunuhan atau kombinasi-kombinasi NASH.
Seperti yang saya utarakan barusan.
Nah, untuk melihat apakah kasus ini tergolong sebagai kasus kriminal biasa atau tidak.
Tentunya sangat tergantung pada motif yang masih perlu diungkap oleh polisi.
Kalau Anda melihatnya dari beberapa pakar juga ada yang mengatakan bahwa.
Kematian mereka terkesan seperti disengaja.
Apakah Anda setuju?
Dalam.
Sejumlah diskusi tentang topik ini saya berspekulasi bahwa kemungkinan jenazah ini meninggal karena bunuh diri.
Atau kombinasi bahwa ada pihak tertentu yang menutup akses makanan dan minuman misalnya.
Sehingga orang-orang anggota keluarga tersebut meninggal dunia.
Lalu pihak yang menutup akses tersebut memutuskan untuk juga mengakhiri.
Hidupnya. Nah, dengan situasi sedemikian rupa,

Anggaplah bahwa kemudian sebetulnya 4 orang ini, maaf ini hanya ilustrasi, memutuskan atau memiliki kesepakatan untuk meninggal bersama-sama.
Dengan kata lain, bunuh diri bersama-sama.
Nah, sayangnya adalah di Indonesia tidak mengenal ada yang namanya bunuh diri meminjam tangan orang lain.
Jadi betapapun mereka punya kesepakatan untuk mengakhiri hidup,
Tetapi pihak yang sudah meminjamkan tangannya.
Untuk memudahkan atau memfasilitasi bunuh diri tersebut tetap menurut saya bisa dianggap sebagai pelaku pidana atau pembunuhan.
Sekali lagi, kita tidak mengenal ada yang namanya bunuh diri dengan tangan orang.
Ya, baik. Dan sejak mencuatnya kasus ini 10 November kemarin,
Polisi sepertinya perlu segera untuk mengungkap secara transparan.
Sebab banyak spekulasi liar yang berkembang di luar sana, bermunculan.
Yang dianggap tidak adil bagi korban, terutama bagi keluarganya yang masih hidup.
Dikajilah misalkan dari sisi kriminal, kita lihat tadi ada unsur kesengajaankah?
Kemudian ada pengabayankah, pembiaran, dan sebagainya.
Bahkan ada juga yang berkembang sampai mereka ini menganut pemahaman atau sekte-sekte tertentu.
Yang mungkin bisa melatar belakangi dan memicu kejadian ini.
Bagaimana Anda sebenarnya melihatnya?
Saya konsisten dengan apa yang saya katakan tadi, bahwa langkah yang terpenting adalah.
Selekasnya memastikan apakah jenazah baik sebagian maupun seluruhnya itu.
Meninggal akibat perbuatan pidana atau tidak.
Andaikan langkah untuk mendefinisikan hal itu pun dirasakan masih terlalu rumit.
Menurut saya pihak kepolisian bisa mengumumkan ke publik, menyampaikan ke pihak keluarga.
Bahwa paling tidak untuk saat ini otoritas penegakan hukum belum berhasil memastikan penyebab kematian.
Menurut saya, betapapun hal tersebut barangkali di luar ekspektasi masyarakat.
Tetapi itu merupakan sikap yang tepat untuk menunjukkan bahwa ya apa boleh buat.
Yang namanya teknologi tetap punya keterbatasan.
Walaupun bukan berarti bahwa kasus ini akan kemudian ditutup selama-lamanya di dalam peti es, sama sekali tidak.
Tetapi akan disimpan sampai kita berharap ada teknologi investigasi yang lebih modern.
Dengan kemampuan penyelidikan yang lebih canggih lagi, kasus dibuka kembali, hasil pemeriksaan sudah dilakukan bisa dicek kembali.
Direview kembali hingga suatu saat bisa dipastikan apakah penyebabnya karena faktor natural alias alami.
Ataukah kecelakaan, ataukah bunuh diri, ataukah maaf, buat pembunuhan.
Ya, tadi Anda juga sempat mengatakan untuk mengungkap sebuah misteri kematian.
Hal yang paling penting adalah pemeriksaan secara fisik.
Nah, ini ditemukan salah satu korban atas nama Reni atau ibu dari ketiga korban lainnya.
Ditemukan sudah diketahui sudah meninggal sejak bulan Mei.
Apakah ini mungkin untuk dilakukan pemeriksaan dan mengungkap misteri kematiannya dengan proses yang sudah begitu lama begitu?
Saya tidak tahu. Terkait dengan kondisi jenazah yang sudah kering, apakah ada racun di dalamnya.
Apakah lambung dalam keadaan kosong, apakah ada penyakit yang tak kunjung sembuh.
Saya pikir pertanyaan semacam itu lebih tepat diajukan ke kolega dari kedokteran forensik.
Tapi dari Anda memperhatikan secara untuk psikologi forensik.
Yang paling diperhatikan ketika mengatasi atau untuk mengungkap sebuah kasus kematian ini.
Apa yang paling diperhatikan dari sisi psikologi forensik?
Otopsi psikologis diharapkan akan bisa menemukan indikasi seberapa jauh sebagian maupun seluruh anggota keluarga tersebut.
Memiliki tanda-tanda ingin mengakhiri hidup mereka.
Ini bisa dicek misalnya pada catatan harian yang sayangnya bukan kebiasaan orang kita ya.
Di negara barat, sepengetahuan saya, maaf ini bukan berarti mengedukasi.
Ketika mereka memutuskan untuk mengakhiri hidup, mereka sering kali meninggalkan catatan terakhir.
Catatan semacam itu yang akan membantu keluarga, membantu sahabat.
Dan juga membantu otoritas penegakan hukum untuk mencapai tanda titik sesegera mungkin.
Sehingga proses kedukaan juga tidak menjadi berkepanjangan dengan berbagai macam isu yang tak terbendung.
Nah, itu beberapa cara yang bisa dicari tahu oleh otopsi psikologi.
Sekali lagi untuk menangkap berapa jauh proses berpikir, berapa jauh proses berperasaan.
Dan seberapa jauh proses berperilaku yang bersangkutan pada hari-hari menjelang kematian.
Baik, itu yang menjadi catatan, mudah-mudahan saja dengan adanya psikologi forensik ini.
Juga bisa secepatnya mengungkap misteri kematian dari keluarga di Kalideres, Jakarta Barat.
Terima kasih ahli psikologi forensik Reza Indragiri atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam dan salam sehat selalu.